Berbagai cara dilakukan pemerintah untuk mengentaskan masalah banjir di DKI Jakarta.
Salah satunya adalah proyek sodetan Kali Ciliwung ke banjir Kanal Timur.
Presiden Joko Widodo optimis proyek sodetan ini bisa rampung dan beroperasi pada April tahun ini.
Lalu seperti apa profil dan cara kerja sodetan Kali Ciliwung?
Sodetan Kali Ciliwung membentang sepanjang 1,27 km dari titik masuknya air atau inlet di kawasan Bidara Cina.
Hingga tempat keluarnya air atau outlet di Kanal Banjir Timur Kebonanas, Jakarta Timur.
Sempat mangkrak selama 6 tahun, proyek yang menelan biaya mencapai 1,2 triliun rupiah ini kembali dikerjakan.
Sebelum proses pembuatan sodetan, Kementerian PUPR terlebih dahulu membuat bangunan outlet open.
Sepanjang 165 meter dari bibir sungai.
Menuju lubang terowongan dengan kedalaman 14 meter.
Dan hal yang sama juga dilakukan di titik inlet.
Ada bangunan dengan kedalaman 14 meter.
Seperti yang Anda lihat saat ini, dan setelah itu Kementerian PUPR membuat bangunan permanen di titik tengah.
Atau arriving shaft yang merupakan pertemuan sisi inlet dan juga sisi outlet sodetan bawah tanah ini.
Selanjutnya, pembuatan dua terowongan dan pemasangan pipa beton.
Dengan diameter masing-masing 3,5 meter.
Bisa dilihat dalam grafis, pemasangan pipa beton dilakukan dari titik outlet di Kanal Banjir Timur.
Menuju bagian tengah, yaitu arriving shaft.
Begitu juga di titik inlet, pipa beton dipasang menuju bagian pertemuan arriving shaft.
Dan kita bisa lihat ini ada pipa beton dimasukkan satu persatu oleh mesin pendorong.
Dengan pipa yang berdiameter 3,5 meter.
Panjang terowongan dari titik inlet ke titik tengah yaitu sepanjang 549 meter.
Cara kerja sodetan Ciliwung ini mengandalkan beda titik atau elevasi.
Air dialirkan dari Kali Ciliwung menuju area driving inlet shaft.
Selanjutnya melalui pipa, air akan mengalir ke arriving shaft hingga menuju outlet di kanal banjir timur.
Kita lihat bagaimana prosesnya.
Seperti dalam gambar ini.
Dan kehadiran sodetan ini akan mengurangi debit air di Sungai Ciliwung hingga 33 meter kubik per detik.
Pada saat status banjir siaga 4 dan 63 meter kubik per detik pada saat status banjir siaga 1.